Itu yang bernama Adi.
Pokoknya semuanya yang bernama Adi.
Itu kamu kumpulkan.
Mau itu nama depan, nama tengah, atau nama belakang, nama keluarga.
Pokoknya yang bernama Adi kamu kumpulkan semuanya.
Saya mau lihat datanya, ya.
Oh ya, baik, Pak.
Ini penyadap dari mana, Pak?
Penyadap gue satu ketahuan.
Mudah-mudahan penyadap satu lagi gak ketahuan deh.
Sisi rumah ini. Gue harus ke sana.
sisi rumah ini
Baik, Pak Bos. Kau udah pernah
Saya kasih kesempatan ya, Bah.
Saya kasih pekerjaan dari kemarin. Ada aja.
Salahnya? Hah? Sengaja membuat saya marah? Iya. Jawab!
Saya nggak pernah tahu kalau Adi atau Randy.
Kerja di tempat Aldebaran.
Bos. Sama kayak saya kerja.
Sama bos. Nggak ada yang tahu kan? Jangan bohong! Bos, saya minta ampun, bos.
Saya mohon. Saya mohon. Saya sudah melakukan.
Tugas saya dengan baik, Bos.
Dan saya juga sudah berhasil.
Berhasil masukkan.
Elsa lagi dalam jalan. Tolong kasih.
Saya kesempatan sekali.
Lagi, bos. Tolong. Tolong, bos. Kesempatan tuh cuma sekali, Pak. Cuman sekali. Salah lagi.
Masuk penjara nggak akan saya tebus.
Saya biarin kamu busuk di penjara lain kali. Paham ya?
Harus tahu siapa laki-laki.
Tadi ya? Kenapa suara itu?
Familiar banget sama gue.

Jadi Aldebaran sudah tahu rumah gua.
Berarti dia juga yang pasang penyadap di rumah gua.
Bodoh banget sih Iqbal bisa sampai ada alat sadap di rumahnya.
Siapa yang nyadap?
Kalau Aldebaran yang nyadap Iqbal.
Sejauh apa dia tahu tentang Iqbal?
Gimana kalau misalkan benar?
Orang yang berada di balik semua teror ini adalah.

Kalau memang benar dia, Din.
Saya nggak akan memaafkan dia.
Karena dia sudah mencoba membunuh mama saya.
aku kan terpaksa hantar back peach
mereka masih mem abu

sampai jumpa di cerita selanjutnya